Pembentukan semacam task force terpadu untuk pemberantasan judi online.
Rapat internal mengenai Indonesia Darurat Judi Online.
Tadi peserta rapatnya Pak Ketua OJK, Kominfo, Pak Kapolri, Pak Jaksa Agung, Pak Menko Polhukam, Pak Hadi, Pak Sekap, Pak Seknek, dan Pak Presiden dan Pak Wakil Presiden.
Begitu. Jadi keputusannya adalah dalam satu minggu ini akan dilakukan.
Dirumuskan langkah-langkah pembentukan semacam task force terpadu untuk pemberantasan judi online.
Memang apa bedanya Pak dengan tim yang sudah ada?
Oh bukan, ini lebih kementerian lembaga nanti semuanya. Jadi lebih holistik.
Udah sempat dibahas beberapa bulan lalu, terus sekarang dirapatkan lagi. Apakah kegiatannya belum turun apa gimana, Pak? Apa?
Pak Presiden menjelaskan di awal bahwa ada keluhan-keluhan dari masyarakat.
Masyarakat kecil main judi lagi, main judi online lagi.
Menurut kamu gimana? Udah masih banyak kan?
Nah, justru itu kita udah jelasin juga ini langkah-langkahnya, maka kita harus tegas.
Ya, karena kamu juga masih bilang masih banyak ya harus kita ya.
Ya nanti apa dari mulai aparat penegak hukum, Kominfo, Pak OJK, karena urusannya rekening kan.
Keuangannya, OJK, PPATK, dan sebagainya. Gitu.
Nanti tunggu Pak Presiden, kan ya penegakan hukum juga yang penting.
Gini, ya bukan nggak efektif, tugas Kominfo cuma take down doang.
Ya kan? Pak OJK bisa blokir tuh rekening.
Tapi ngebuka rekeningnya atau membekukan rekening kan nggak bisa, mesti aparat penegak hukum.
Gitu loh. Jadi masih kerjanya tuh holistik gitu ya, komprehensif.
Mbak, lihat jelasin.
Baik, saya menambahkan saja dari Pak Menkominfo tadi.
Memang kalau di kami selama ini sudah bekerja erat dengan Menkominfo.
Kami langsung melakukan pemblokiran.
Dan jumlahnya dalam beberapa bulan ini sudah mencapai 5.000 rekening.
Ada yang sifatnya tidak dilakukan di dalam negeri.
Dilakukannya tidak melalui rekening bank.
Ada juga yang memerlukan pendalaman dan penelusuran dari rekening bank termaksud.
Apabila sudah dilakukan pemindahan buku dan lain-lain.
Jadi lapisan-lapisan berikutnya ini harus juga diselesaikan sehingga tidak ada ruang-ruang kosong yang.
Bukan berarti yang sekarang dilakukan itu efektif atau tidak.
Tapi setelah itu apalagi?
Karena persoalan mendasarnya seperti kita lihat sendiri belum terselesaikan dengan menyeluruh.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.